Akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Angga Dwi Putra.
Yang sudah berada di kawasan Mapolsek Astana Anyar.
Angga, kami menerima kabar bahwa baru saja Kapolri
Jenderal Listyo Sigit Prabowo tiba di Mapolsek Astana Anyar.
Bisa Anda ceritakan pukul berapa Kapolri tiba?
Dan apa yang kemudian menjadi agenda Kapolri di sana?
Apakah beliau langsung akan memberikan keterangan?
Atau melihat seperti apa situasi pasca ledakan di sana, Angga?
Ya, selamat siang Farhanisa. Memang betul.
Sekitar 5 menit yang lalu, Kapolri atau Kepala Kepolisian Republik Indonesia.
Jenderal Listio Sigit tiba di lokasi ledakan yang terjadi di Polsek Astana Anyar.
Dan memang tadi sebelum Kapolri datang.
Ini sedang dilakukan proses.
Olah tempat kejadian perkara atau olah TKP.
Kami melihat tadi ada beberapa tim dari Inavis juga.
Yang memeriksa seperti itu lokasi di dalam area Mapolsek dan juga di luar seperti itu.
Dan kemudian Kapolri tadi datang dan juga langsung masuk ke dalam.
Langsung disambut juga oleh Kapolda Jabar, Irjen Paul Suntana seperti itu.
Memang ini agendanya adalah untuk melihat secara langsung proses olah TKP.
Tadi sebelum Kapolri tiba
Di lokasi Mapolsek Astana Anyar ini memang dari Kapolda Jabar sudah menyampaikan bahwa.
2 jam setelah tadi dari Kapolda Jabar menyampaikan pernyataan seperti itu.
Atau sekitar pukul 11.30, artinya 2 jam ke depan ini nanti akan ada pernyataan terbaru seperti itu.
Setelah hasil olah TKP dilakukan.
Dan kami juga mendapatkan informasi bahwa nanti setelah melihat kondisi langsung di lokasi tempat kejadian perkara.
Nanti akan menjenguk korban, ada 11 korban total.
Di antaranya memang paling banyak adalah dari anggota Polri.
Satu dari masyarakat ini nanti akan dijenguk oleh pihak Kapolri dan juga Kapolda.
Langsung di rumah sakit tempat para korban ini dirawat.
Lalu Angga, terkait agenda olah TKP, ini seperti apa informasi terbaru yang Anda dapatkan?
Apakah sudah diketahui
Siapa yang kemudian bertanggung jawab atas ledakan ini?
Karena kita tahu terjadi dua ledakan, di mana ledakan pertama terjadi pada pukul 8.20 pagi tadi.
Disusul ledakan kedua pada pukul kurang lebih pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Bisa Anda elaborasi mengenai hal ini, Angga?
Ya, betul sekali, olah TKP masih dilakukan tadi sebelum kedatangan Kapolri.
Dan terkait dengan ledakan yang terjadi, ledakan pertama menurut pihak kepolisian itu adalah ledakan
Dari bom yang dibawa oleh pelaku seperti itu yang menempel pada tubuh pelaku.
Dan mengakibatkan jatuhnya 11 korban, satu di antaranya meninggal dunia.
Sementara ledakan kedua yang terjadi pada pukul 10.45 ini adalah upaya penjinakan.
Atau disebut oleh polisi sebagai upaya disposal oleh tim Gegana seperti itu.
Ada sebuah benda yang diduga bahan peledak juga kemudian dilakukan defusing ataupun penjinakan oleh tim Gegana.
Ledakan tersebut sengaja dilakukan seperti itu dengan area yang aman.
Jadi sudah dilokalisir di tempat yang aman dan kemudian dilakukan peledakan oleh bahan peledak kedua ini.
Dan ini juga menjadi salah satu yang dilakukan dalam olah TKP tadi.
Seperti itu upaya-upaya ataupun bagaimana kronologis pelaku masuk.
Tadi memang kami mendapatkan informasi bahwa pelaku masuk pada pukul 8.20 ke area Mapolsek, ke halaman Mapolsek.
Ketika sedang dilakukan.
Apel pagi seperti itu. Dan memang kondisi apel pagi di markas kepolisian.
Biasanya memang dijaga oleh tim kepolisian, oleh tim provos dan juga piket yang berada di depan seperti itu.
Pagar biasanya ditutup, namun memang ada satu pintu yang bisa dilalui oleh masyarakat ataupun tamu dengan berjalan kaki.
Jadi tidak menggunakan kendaraan bermotor.
Jadi ini juga yang nanti akan kronologis secara rinci akan disampaikan oleh pihak kepolisian.
Setelah olah TKP selesai.
Namun satu hal yang tadi sudah dikonfirmasi oleh pihak Kapolda Jabar.
Bahwa memang betul ada satu kendaraan yang digunakan oleh pelaku.
Seperti itu, ini juga menjadi barang bukti dan di sana tertulis penolakan terhadap KUHP.
Dan kami juga melihat memang bahwa motor tersebut ada stiker yang bertuliskan.
Atau benderanya ini mirip atau identik dengan bendera dari ISIS atau Islamic State.
Dan ini jika kita lihat dalam sejarah-sejarah.
Dalam teror-teror bom sebelumnya, terakhir di Makassar tahun 2020.
Biasanya memang kelompok yang terkait atau terafiliasi dengan ISIS ini adalah.
Jamaah Ansarut Daulah atau JAD.
Tapi ini sekali lagi baru sekedar dugaan.
Dugaan kuat dari hasil barang bukti yang tadi sudah dikonfirmasi oleh pihak kepolisian.
Nanti secara resminya pasti akan disampaikan atau akan disampaikan oleh pihak kepolisian.
Pada sekitar pukul 1 atau pukul 2.
Karena tadi sudah dijanjikan 2 jam setelah pernyataan pertama tadi dari Kapolda Jawa Barat.
Ini akan disampaikan update terkini soal profil dari pelaku Farhanisa.
Ya, lalu Angga, tadi Anda menyebutkan bahwa ledakan yang kedua
Yang terjadi pada pukul 10.45 waktu Indonesia Barat ini merupakan upaya disposal begitu.
Atau penjinakan bahan peledak yang ditemukan.
Di mana bahan peledak itu ditemukan dan apakah kemudian polisi melakukan penyisiran di sekitar lokasi?
Dan apakah dari hasil
Penyisiran yang dilakukan itu ada ditemukan bahan peledak serupa atau seperti apa, Angga?
Ya, betul sekali Farhanisa bahwa tadi 10.45 adalah upaya penjinakan atau disposal.
Dan setelah dilakukan penyisiran, sudah dipastikan bahwa di area sekitar Jalan Astana Anyar.
Tempat saya melaporkan ini sudah tidak ada lagi bahan peledak lainnya.
Atau barang yang diduga sebagai bahan peledak, artinya sudah clear, sudah aman.
Namun demikian masyarakat tetap diminta untuk tidak masuk atau tidak berada di wilayah sekitar yang sudah dipasang garis polisi.
Ini penting juga karena memang kami melihat banyak sekali masyarakat yang penasaran seperti itu.
Ingin melihat apa yang terjadi di lokasi, mereka masih berkumpul di sekitar Jalan Astana Anyar ini.
Ya, terkait situasi di sana saat ini, Angga, bisa Anda gambarkan seperti apa pengamanannya?
Ada berapa personil yang dikerahkan?
Dan bagaimana dengan kondisi lalu lintas di
Sekitar lokasi kejadian, karena sepertinya jalan yang berada di belakang Anda ini termasuk jalan arteri atau jalan yang sering dilalui begitu ya oleh masyarakat untuk beraktivitas dan sebagainya.
Ya, saya akan ajak Anda, Farhanisa, untuk melihat ke sekeliling. Ini merupakan Jalan Astana Anyar.
Dan kalau Anda bisa saksikan bahwa memang sangat ramai sekali masyarakat, bukan hanya awak media.
Namun juga masyarakat ingin melihat langsung.

Memang kondisi lalu lintas tentu saja menjadi terganggu karena adanya kegiatan ataupun banyaknya masyarakat di sini yang ingin melihat langsung seperti itu.
Namun tentu saja sudah ada pihak kepolisian lalu lintas yang mengatur.
Tidak ada penutupan jalan sejauh ini, jadi di perempatan Astana Anyar dan Pasir Koja ini masih normal seperti biasa.
Tadi juga masyarakat sempat beberapa kali.
Diminta untuk meninggalkan area ini.
Namun tentu saja antusiasme atau mungkin rasa penasaran masyarakat yang masih membuat mereka bertahan di sini.
Sejauh ini memang sudah dinyatakan aman, di lingkungan ini sudah dilakukan penyisiran.
Tidak ada lagi barang yang diduga sebagai bahan peledak lainnya.
Namun demikian memang dengan kerumunan masyarakat ini menyebabkan adanya kemacetan lalu lintas yang terjadi di sekitar perempatan Jalan Pasir Koja dan Astana Anyar ini.
Lalu Angga, terkait korban, terakhir kami mendapatkan informasi bahwa ada dua korban jiwa dalam peristiwa ledakan ini.
Dan ada 11 korban yang saat ini tengah mendapatkan perawatan di rumah sakit.
Apakah ada informasi terbaru mengenai jumlah korban, Angga?
Ya, betul Farhanisa, update terakhir yang kami terima dari Kapolda Jabar bahwa ada 11 korban.
Mayoritas ini memang adalah anggota kepolisian.
Di Polsek Astana Anyar dan masyarakat juga ada yang menjadi korban.
Ini karena ketika melewati area Mapolsek Astana Anyar, ledakan terjadi kemudian menjadi salah satu korban dengan luka yang juga masih harus ditangani.
Sementara untuk korban jiwa memang dari masyarakat ataupun dari anggota polisi ini ada satu korban.
Sementara korban lainnya ini adalah pelaku. Jadi memang untuk korban jiwa sendiri memang dari di luar pelaku hanya ada satu.
Satu lagi merupakan pelaku untuk korban meninggal dunia, Farhanisa.
Angga, itu di belakang Anda sepertinya ada aktivitas, bisa Anda ceritakan apakah
Saya tidak bisa melihat dengan jelas aktivitas apa yang ada di belakang Anda.
Tapi sepertinya ada pergerakan begitu. Bisa mungkin Anda gambarkan siapa saja yang berada di sana saat ini, Angga?
Ya, saya rasa ini nanti akan ada semacam konferensi pers seperti itu sebelum Kapolri akan meninggalkan tempat ini.
Dan informasi yang kami terima terakhir memang.
Kapolri nanti ini akan menuju ke rumah sakit untuk menjenguk korban wafat dan juga korban yang masih hidup.
Jadi nanti kami akan update kembali. Ini sudah disediakan ada sebuah alat pengeras suara seperti itu, Farhanisa.
Artinya ini sebentar lagi akan diadakan konferensi pers yang kemungkinan juga besar akan disampaikan langsung oleh Kapolri.
Karena dari arah mobil Kapolri sendiri tadi mobil yang ini sudah mengarah ke depan seperti itu.
Jadi sebelum meninggalkan area ini akan dilaksanakan terlebih dahulu konferensi pers.
Baik, Angga, terima kasih atas laporan langsung Anda. Tentunya kita semua masih akan mengikuti seperti apa kemudian olah TKP.
Dan nanti konferensi pers yang akan disampaikan oleh kepolisian. Terima kasih koresponden CNN Indonesia Angga Dwi Putra atas laporan langsung Anda.
Dan Breaking News CNN Indonesia akan kembali usai jeda, tetaplah bersama kami.